Pemirsa, PT Bank Rakyat Indonesia sukses meraih penghargaan Sustainable Finance Awards 2023. Penghargaan diberikan kepada perusahaan yang berhasil mempertahankan dan juga mengembangkan praktik pembiayaan berkelanjutan sepanjang tahun 2022. PT Bank Rakyat Indonesia Persero Tbk atau BRI menjadi perusahaan Indonesia satu-satunya yang meraih penghargaan Sustainable Finance Awards 2023. Penghargaan ini diberikan oleh Global Finance, majalah keuangan terkemuka yang berbasis di New York, Amerika Serikat.
Penghargaan Sustainable Finance Award 2023 diberikan kepada perusahaan yang berhasil mempertahankan dan mengembangkan praktik pembiayaan berkelanjutan sepanjang tahun 2022. BRI.
Diakui sebagai pelopor dalam perbankan berkelanjutan di Indonesia dan.
pemirsa pt bank rakyat indonesia

BRI berkomitmen untuk memberikan perlindungan kepada nasabah dengan prinsip perlindungan konsumen yang mencakup praktik pemasaran yang transparan dan perlindungan data pribadi nasabah.
Penghargaan Sustainability Finance Awards 2023 semakin mengukuhkan posisi BRI sebagai pelopor dalam perbankan berkelanjutan di Indonesia.
pemirsa pt bank rakyat indonesia